Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anak-anak dan orang tua yang rentan terhadap flu disarankan menggunakan vaksin influenza.
Meski vaksin ini tidak bisa melindungi diri dari virus COVID-19.
Vaksin influenza bisa mengurangi kerancuan gejala antara COVID-19 dengan influenza biasa.
Vaksin influenza termasuk vaksin yang disarankan bagi anak-anak dan orang tua yang rentan di masa pandemi COVID-19 ini.
Pemberian vaksin ini tidak bisa mencegah COVID-19.
Namun vaksin ini bisa melindungi seseorang dari virus influenza yang gejalanya menyerupai COVID-19.
Di negara empat musim, virus influenza menjadi salah satu penyebab anak-anak dan orang tua dirawat di rumah sakit karena pneumonia.
Gejala ini juga muncul pada seseorang yang terinfeksi virus COVID-19.
Pemberian vaksin influenza diharapkan bisa mencegah kerancuan gejala antara virus influenza dengan virus COVID-19.
Artinya, jika seseorang sudah mendapat vaksin influenza dan muncul gejala, bisa dipastikan itu bukan flu.
Hal ini juga bisa mempermudah dokter untuk mendeteksi gejala yang muncul dan melakukan penanganan yang tepat dan cepat.
Pemberian vaksin ini bisa menjadi salah satu alternatif bagi seseorang agar terjaga dari serangan flu.

Bisa menyebabkan penurunan daya tahan tubuh yang menyebabkan seseorang rentan terjangkit virus COVID-19.
Jadi vaksin flu ini terutama penting buat anak-anak, khususnya yang memiliki kondisi kesehatan khusus.
Seperti anak-anak yang memiliki asma, anak dengan penyakit kanker keganasan yang mendapatkan kemoterapi yang menekan daya tahan tubuhnya.
Kemudian anak yang mendapatkan transfusi rutin pada talasemia.
Atau anak-anak yang mengalami gagal ginjal dan harus di.
Mendapatkan hemodialisis atau cuci darah rutin.
Dan anak-anak ini mengalami risiko lebih tinggi untuk mengalami pneumonia akibat influenza virus.
Maka vaksin flu ini penting untuk diberikan.
Sampai saat ini para ahli belum menemukan vaksin virus COVID-19.
Ahli berharap pemberian vaksin seperti vaksin flu bisa mengurangi potensi yang gejalanya mirip dengan COVID-19.
Jadi kita tahu bahwa kita dapat informasi bahwa seseorang
Yang terinfeksi COVID itu akan lebih fatal.
Tatkala dia mempunyai penyakit-penyakit lain.
Nah, oleh karena itu masyarakat dunia sekarang sedang memikirkan karena bulan Mei sampai Agustus nanti adalah perubahan-perubahan yang terjadi di daerah subtropis.
Jadi negara-negara yang ada di mempunyai 4 musim.
Nah, di situ biasanya terjadi endemis atau outbreak virus influenza ini.
Oleh karena itu, sebaiknya.
Divaksin influenza untuk mengendalikan satu penyakit.
Sehingga tatkala nanti misalkan seseorang terinfeksi oleh COVID,
Maka dia hanya menghadapi kendala COVID saja.
Sementara influenza sudah terkendalikan.
Pemberian vaksin influenza dibutuhkan oleh orang yang berisiko tinggi.
Seperti lansia.
Dan anak-anak.
Ardia Putri, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.
Provinsi Jawa Timur dan Kota Surabaya menjadi sorotan akibat tingginya kasus positif COVID-19.
Kota Surabaya bahkan mendapat label zona hitam yang dikhawatirkan menimbulkan situasi darurat.
Pemkot Surabaya dan Pemprov Jawa Timur didesak segera bertindak mengambil langkah cepat.
Agar kurva penularan COVID-19 segera melandai.
Dan untuk membahasnya kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Laura Navika Yamani,
Selamat malam, Mbak Laura.
Ya, selamat malam. Selamat malam, Mbak Rifana.
Selamat malam. Mbak, langsung saja ini Provinsi Jawa Timur menjadi provinsi kedua.
Masih pada hari ini dengan kasus tertinggi setelah DKI Jakarta.
Sementara kota Surabaya mencatat hampir 3.000 kasus.
Sampai diberi label zona hitam.
Tapi menurut Pemkot bukan zona hitam.
Tapi merah agak pekat begitu.
Baru pertama terjadi setelah pandemi 3 bulan masuk ke tanah air.
Apa artinya zona hitam atau merah pekat ini?
Apakah memang situasinya sangat darurat, Mbak, di sana di Surabaya ini?
Iya, jadi terima kasih Mbak Rifana gitu.
Memang sesuai apa yang dinyatakan oleh Pemprov gitu ya.
Jadi Surabaya itu bukan menjadi zona hitam gitu ya.
Tapi memang zona merah pekat.
Karena memang kalau kita melihat dari degradasi warnanya gitu kan.
Itu disesuaikan dengan kasus.
Ketika kasusnya di antara 2.000 sampai 5.000 itu maka menunjukkan warna menjadi merah pekat.
Kemudian kenapa kok kasus di Surabaya itu menjadi banyak?
Memang saat ini pemerintah provinsi dan pemerintah kota itu sedang gencar menjalankan pemeriksaan.
Artinya pemeriksaannya baru dilaksanakan sekarang setelah kasusnya melonjak.
Padahal kan ini PSBB-nya sudah dari tanggal 28 April.
Kasusnya yang sudah masuk juga sudah terjadi kemarin-kemarin begitu, Mbak.
Kenapa kemudian baru terlihat sekarang?
Iya, jadi memang kan.
Setelah ditemukan beberapa klaster, Mbak.
Jadi ada beberapa klaster di Surabaya.
Kemudian dari Pemkot Surabaya itu dibantu oleh BIN.
Untuk penyediaan dari mobile lab gitu kan.
Kemudian dari Pemprov Jawa Timur itu diberikan juga mobile PCR.
Nah, ini sangat membantu, Mbak.
Jadi memang kan beberapa laboratorium itu di Surabaya juga kolaps.
Jadi contohnya yang ada di ITD gitu kan.
Karena memang beberapa staff di sana itu kan ternyata terkonfirmasi positif.
Jadi untuk sementara kan ditutup di ITD itu.
Sehingga pemeriksaannya itu menjadi berkurang.
Dan dengan bantuan yang diberikan oleh BIN dan BNPB.
Itu sangat membantu untuk proses pemeriksaan yang ada di Surabaya.
Oke, salah satu lab yang tadi Anda sebutkan ITD UNAIR itu mengalami kolaps begitu.
Karena banyak staffnya yang ternyata terkonfirmasi positif.
Apakah artinya protokol pencegahan gagal dilakukan oleh Pemkot Surabaya?
Kemudian selain faktor-faktor tadi ada klaster-klaster.
Banyak-banyak klaster begitu.
Ada klaster rumah sakit.
Kemudian ada beberapa klaster lainnya yang terjadi di Surabaya.
Itu menjadi penyebab, Mbak?
Keterlambatan pencegahan ini?
Ya, ini menjadi warning ya mungkin untuk pemerintah kota Surabaya khususnya gitu kan.
Jadi penerapan protokol kesehatan itu mungkin perlu diperketat.
Di setiap instansi gitu ya.
Jadi sekarang itu.
Ada kasus juga baru yang dari PDAM.
Jadi karyawan PDAM itu ditemukan positif dan meninggal.
Nah, kemudian juga dilakukan proses pemeriksaan secara masif di klaster dari PDAM tersebut.
Oke, artinya semakin banyak klaster yang terlihat di Surabaya begitu ya.
Tapi apakah kemudian dengan sebegitu banyak klaster di Surabaya ini berpengaruh, Mbak, pada wilayah Jawa Timur lainnya?
Karena kita tahu ini salah satu dari 102 kabupaten kota di seluruh Indonesia.
Yang dinyatakan sebagai zona hijau itu salah satunya adalah Malang Raya dan beberapa daerah lainnya begitu.
Nah, ini kan mereka sudah menerapkan new normal.
Apakah ini kemudian akan berpengaruh Mbak ke daerah-daerah lain di Jawa Timur?
Salah satunya adalah Malang Raya yang sudah masuk new normal.
Ya, asal ini Mbak, metode untuk yang 3T dan I itu dilakukan secara masif gitu.
Jadi untuk menanggulangi dan mengantisipasi penyebaran kasus yang meluas.
Ketika ada penemuan kasus, kemudian melakukan tracing, kemudian isolasi.
Dan melakukan treatment itu kan diharapkan bisa memutus rantai penyebaran COVID-19.
Oke, Mbak Laura, kalau kita lihat sebetulnya PSBB-nya di Surabaya itu kan sudah berlangsung dari tanggal 28 April.
Tapi Anda sebagai epidemiolog, apakah kemudian melihat PSBB yang dilakukan oleh Pemkot dan juga Pemprov ini tidak berhasil dijalankan di sana?
Ya, saya rasa ini tergantung dari kepatuhan masyarakatnya gitu ya.
Jadi jangan sampai apa namanya.
PSBB ini kan dilakukan berjilid-jilid gitu ya.
Harapannya memang akan berhenti pada jilid ketiga gitu kan.
Tetapi untuk antisipasinya memang pemerintah kota Surabaya itu melakukan pemeriksaan secara masif.
Untuk menemukan kasus seperti itu.
Kemudian ini sebagai warning untuk pemerintah kota bahwa mungkin perlu dilakukan pengetatan dari protokol kesehatan.
Kota Surabaya khususnya. Artinya.
Saat ini protokol kesehatannya masih longgar begitu yang Anda lihat dan juga teman-teman epidemiolog di Surabaya melihatnya.
Belum seketat yang diharapkan.
Kita kan bisa melihat di masyarakat gitu ya.
Jadi beberapa memang belum menerapkan protokol kesehatan seperti yang sepele itu misalkan menggunakan masker seperti itu.
Artinya tingkat kedisiplinan dan juga tingkat kepatuhan masyarakat di Surabaya ini memang belum setinggi itu.
Masih rendah, harus ada protokol yang lebih ketat yang diterapkan oleh Pemkot Surabaya ataupun dari Pemprov Jawa Timur.
Edukasinya dari pemerintah daerah apakah sudah cukup, Mbak?
Atau kurang tersosialisasi begitu?
Saya rasa edukasi sudah cukup ya, Mbak ya.
Tapi memang kan ini tergantung dari masyarakatnya gitu ya.
Jadi memang dibutuhkan peran aktif dari masyarakat.
Jadi mungkin sedikit apa ya, agak lebih gencar lagi melakukan edukasi.
Walaupun saya rasa sudah sangat banyak untuk edukasi dan sosialisasi yang dilakukan di Surabaya.
Oke, Mbak.
Kita akan lanjutkan perbincangan kita nanti.
Usai jeda, CNN Indonesia Prime News segera kembali sesaat lagi.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan
Yang bergabung melalui sambungan Zumba.
Laura, saya akan lanjutkan.
Ini tadi Anda sudah menyebut bahwa tes masif sudah diberlakukan.
Tapi apakah Anda melihatnya bahwa tes PCR masif yang dilakukan oleh Pemkot Surabaya,
Ataupun oleh Pemprov Jawa Timur ini sudah sesuai dengan situasi real di lapangan?
Atau masih kurang, Mbak, sebetulnya?
iya jadi memang pemeriksaan secara masif ini

Pemeriksaan secara masif ini dikhususkan untuk kelompok-kelompok yang OTG.
kelompok kelompok yang otg mbak
Ada kontak erat dengan kasus positif.
Kemudian tidak menunjukkan gejala.
Jadi beberapa pemeriksaan itu dilakukan di beberapa klaster gitu ya.
Jadi setelah ditemukan kasus positif,
Kemudian dilakukan pemeriksaan secara masif pada daerah di mana ditemukan kasus positif.
Dan bahkan kasus positif itu sampai meninggal.
Kemudian juga dilakukan pemeriksaan secara masif.
Oke, Mbak Laura, selain tadi Anda katakan bahwa labnya itu kurang.
Untuk mengetahui.
apa saja yang anda lakukan
Apa saja sebetulnya kendala-kendalanya yang dihadapi oleh Pemkot Surabaya?
Dan juga oleh Pemprov Jawa Timur.
Kalau dari sisi epidemiologi begitu.
Ya, jadi saya sangat mengapresiasi gitu ya.
Apa yang diusahakan oleh pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Kemudian juga pemerintah Kota Surabaya.
Karena memang sudah berusaha untuk menyediakan pemeriksaan PCR.
Terutama secara maksimal gitu ya.
Kemudian juga yang kedua itu penyediaan tentang.
Rumah sakit lapangan gitu ya.
Jadi untuk tempat isolasi dari orang-orang yang OTG gitu.
Karena memang selama sebelum ada rumah sakit lapangan ini.
Itu kebanyakan kan yang OTG itu melakukan isolasi secara mandiri.
Nah, itu kan sangat riskan.
Ketika apa namanya seseorang yang dengan OTG.
Dengan status OTG.
Kemudian tidak menjalankan protokol kesehatan.
Itu bisa menjadi sumber penularan di daerahnya sendiri gitu kan.
Tadi Anda mengatakan bahwa orang OTG-nya ini.
Kemudian harus diisolasi di tempat yang sudah disediakan begitu.
Tapi tracingnya bagaimana?
Apakah kemudian tracing ataupun pelacakan kontak
Yang dilakukan oleh Pemkot Surabaya.
Dan juga Pemprov Jawa Timur ini sudah bisa.
Atau memang ya memang tracingnya tidak berjalan maksimal begitu?
Ya, saya rasa sudah ya, Mbak ya.
Jadi ketika ditemukan kasus positif,
Kemudian ada kasus meninggal gitu kan.
Karena terkonfirmasi positif.
Nah, setelah itu dilakukan proses pemeriksaan pada klaster itu gitu ya.
Jadi siapa saja yang kontak erat dengan kasus positif.
Atau kasus meninggal yang terkonfirmasi positif.
Itu dilakukan pemeriksaan secara masif.
Oke, tapi klaster-klasternya itu kenapa kemudian bisa begitu banyak, Mbak?
Di Surabaya ataupun di wilayah Jawa Timur gitu.
Apa sebetulnya penyebabnya sehingga klaster-klaster itu
Tadi Anda katakan bahwa ada klaster PDAM.
Kemudian ada klaster di rumah sakit begitu.
Artinya kenapa bisa timbul klaster sebegitu banyak gitu?
Artinya kan interaksi manusia tidak dibatasi.
Intervensinya itu kurang begitu dilakukan oleh pemerintah.
Ya, artinya kan penyebaran COVID-19 ini kan masih terjadi.
Jadi bisa ada dua faktor.
Artinya yang pertama adalah orang yang terinfeksi ini masih bebas beraktivitas gitu kan.
Kemudian tidak melakukan isolasi mandiri.
Yang kedua, orang yang di
Kitaran kasus positif itu tidak menerapkan protokol kesehatan secara benar seperti itu, Mbak.
Tapi kan kita tidak bisa melakukan identifikasi ke arah sana gitu kan.
Yang bisa dilakukan adalah ya melakukan edukasi atau sosialisasi.
Tetap secara gencar gitu kan.
Agar masyarakat Surabaya itu bisa patuh terhadap protokol kesehatan.
Pengawasannya yang dilakukan oleh Pemkot dan juga Pemprov sudah bisa maksimal, Mbak?
Menurut Anda atau memang masih lengah gitu?
Sehingga orang-orang yang OTG bisa berkeliaran.
Seperti yang tadi Anda katakan.
Ya, ini kan sebelum yang apa ada penyediaan isolasi ya.
Di rumah sakit lapangan itu kan.
Jadi memang keterbatasan itu ketika belum ada fasilitas itu.
Jadi beberapa OTG itu kan melakukan isolasi secara mandiri di rumah.
Gitu kan. Nah, takutnya ada beberapa klaster juga yang ditemukan itu dalam satu keluarga, Mbak. Oke.
Jadi bisa jadi kan penularannya antara anggota keluarga satu dengan yang lain seperti itu.
Oke, fasilitas kesehatan di lapangan untuk OTG memang baru disiapkan.
Bagaimana dengan fasilitas medis lainnya?
Apakah kemudian Anda lihat di Pemkot Surabaya dan juga di Pemprov Jawa Timur?
Kesiapannya itu sudah bisa untuk menampung lonjakan kasus yang terus-menerus terjadi, Mbak?
Iya, jadi sempat beberapa rumah sakit yang ada di Surabaya itu overload.
Jadi apa namanya, tidak bisa menerima pasien gitu kan.
Kemudian diarahkan ke rumah sakit di luar Surabaya seperti itu.
Tetapi kita lihat perkembangannya bahwa pasien yang sudah sembuh di Surabaya kan sekarang cukup meningkat.
Jadi memang untuk dapat dikatakan sembuh itu kan harus ada pembuktian pemeriksaan PCR 2 kali kan Mbak minimal.
Nah, kemarin sebelum ada bantuan untuk apa?
Pemeriksaan dari BNPB dan BIN itu kan kesulitannya adalah melakukan pemeriksaan PCR gitu kan.
Sehingga pasien ini kan masih terisolasi, kemudian masih dirawat di rumah sakit.
Dan itu membuat overload kapasitas yang ada di rumah sakit dan tempat-tempat isolasi.
Kalau sekarang bagaimana Mbak? Apakah kemudian sudah berhasil ditangani atau memang masih ya overload begitu?
Ke depannya akan sulit bagi Pemkot Surabaya dan juga Pemprov.
Untuk menghadapi ini.
Sudah cukup bagus, Mbak.
Jadi dengan adanya rumah sakit lapangan yang di Jalan Indrapura itu kan, itu bisa memuat banyak pasien OTG atau ODP gitu ya dengan gejala ringan.
Ada yang mengkritik itu penanganannya hanya dipusatkan di kota Surabaya.
Sementara kan banyak kasus kasus ataupun klaster-klaster di kota Surabaya dan juga wilayah Jawa Timur lainnya.
Ada yang mengkritik ataupun menyarankan sebaiknya penanganan bukan hanya di
Satu titik saja di satu kota, di pusat kota saja begitu, Mbak?
Dengan bantuan mobile laboratorium ini kan akhirnya bisa mencapai ke beberapa daerah, Mbak.
Jadi tidak hanya di Surabaya aja, tidak terpusat di Surabaya aja.
Oke, terakhir Mbak Laura, saran Anda apa supaya kurva penyebaran COVID-19 di kota Surabaya dan di wilayah Jawa Timur lainnya ini segera melandai, segera menurun, Mbak?
Apa sarannya Mbak dari sisi epidemi?
Ya, jadi saya rasa ini butuh kerja yang secara sinergis ya antara pemerintah provinsi, kemudian pemerintah kota Surabaya, kemudian juga masyarakat gitu ya.
Jadi kuncinya juga di masyarakat sebetulnya.
Jadi pergerakan masyarakat itu kan yang menyebabkan penyebaran dari virus gitu kan.
Tetapi pergerakan ini bisa dibatasi penyebaran dari virus ketika masyarakatnya itu menerapkan protokol kesehatan secara ketat.
Jadi tingkat kesadaran masyarakat juga harus ditingkatkan begitu ya, sehingga tidak hanya bergantung pada langkah dan juga strategi dari pemerintah kota ataupun pemerintah provinsi Jawa Timur.
Dan semoga kurvanya segera melandai di Surabaya dan juga di Jawa Timur.
Terima kasih sekali Mbak Laura Navika Yamani, ahli epidemiologi FKM UNER.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Prime News malam hari ini.
Masyarakat dunia ikut turun ke jalan dalam aksi solidaritas mengenang kematian George Floyd.
Prime News segera kembali usai jeda.